Kapal Republik Indonesia Ciptadi Sabtu siang dihalangi oleh kapal pengawas perikanan Vietnam, Coast Guard Vietnam.
Saat akan menangkap kapal ikan asing dari Vietnam yang sedang melakukan penangkapan ikan ilegal di perairan Indonesia.
Menurut rilis Pangkoarmada 1 Laksamana Muda TNI Yudo Margono,
Kejadian tersebut bermula saat KRI Ciptadi 381 tengah melakukan penegakan hukum.
Dan kedaulatan di perairan Indonesia terhadap kapal ikan Vietnam BD 979 yang melakukan illegal fishing.
KRI Ciptadi berhasil menangkap kapal ikan asing tersebut.
Namun tidak jauh dari lokasi penangkapan terdapat kapal pengawas perikanan Vietnam.
Dan berusaha menghalangi proses penangkapan dengan cara menabrakan kapal.
Namun demikian, TNI AL tetap berhasil mengamankan kapal ikan Vietnam beserta kru kapal yang berjumlah 12 orang.
Saat ini kapal dan kru kapal diserahkan ke Lanal Ranai guna proses hukum lebih lanjut.
Dan untuk mengetahui lebih detail terkait insiden penghalangan oleh kapal penjaga Vietnam,
Kami sudah terhubung dengan
Laksamana Muda TNI Yudo Margono.
Selamat malam Pak Yudo, bisa diceritakan seperti apa kronologis kejadian tadi?
Ya, selamat malam Mbak Sarah.
Jadi kejadiannya kemarin jam tanggal 27 jam 15.
Ketika KRI Ciptadi melaksanakan operasi penegakan hukum dan kedaulatan di Laut Natuna.
Mendeteksi kapal ikan Vietnam yang sedang melakukan penangkapan.
Secara ilegal.
Kemudian dilaksanakan pemeriksaan dan terbukti bahwa kapal tersebut.
Telah melakukan penangkapan ikan secara ilegal di JTI Indonesia.
Kemudian ditangkap, diperiksa dan ditangkap, kemudian ditarik menuju Ranai.
Namun dalam perjalanannya ada dua kapal pengawas perikanan Vietnam.
Yaitu KN 231 dan KN 264.

Yang 231 ini berusaha menumbur KRI Ciptadi, kemudian yang KN 264 menumbur kapal ikan yang ditarik tersebut.
Sehingga kapal ikan yang ditarik tersebut ditumbur dan terjadi kebocoran sehingga tenggelam.
Sehingga kita bisa mengamankan ABK-nya sejumlah 12 orang dan dibawa ke Lanal Ranai.
Pak Yudo, kita ketahui memang beberapa kali kasus penghalangan kapal negara tetangga kerap terjadi, Pak.
Dan bagaimana sikap TNI mengatasi hal ini?
Kita terus melakukan operasi penegakan hukum di wilayah JTEI yang berada di Laut Natuna.
Memang selama ini sering ada kapal-kapal Vietnam yang melakukan penangkapan ikan secara ilegal.
Dan selalu dikawal oleh kapal-kapal pengawas perikanan.
Sehingga kita selalu tetap melaksanakan penangkapan karena memang kita memiliki kewenangan yang untuk melakukan penegakan hukum tersebut.
Selama ini memang sering kapal-kapal pengawas perikanan selalu mengawal kapal-kapal mereka.
Dan mereka mengklaim juga bahwa wilayah itu merupakan wilayah CTI-nya Vietnam.
Ya Pak, lalu bagaimana dengan kasus hukum para ABK Vietnam ini, Pak?
Kasus hukum nanti tetap kita akan proses di Lanal Rane.
Dan ini bukan yang pertama.
Sudah sering sekali di tahun 2019 ini aja sudah ada kita menangkap 19 kapal sampai April ini.
Diproses di Lanal Batam, Lanal Rane, Lanal Tarempa, dan Lantamal Tanjung Pinang.
Ya Pak, ini kan sudah terjadi sering ya Pak ya.
Negara tetangga kapal menghalangi untuk penangkapan.
Dan apakah pihak Indonesia sendiri akan melakukan nota protes terkait insiden-insiden tersebut, Pak?
Ya betul Mbak, ini sudah sering juga kita laporkan kepada Kemenlu untuk diajukan nota protes kepada Vietnam.
Dan ini mungkin kejadian yang terparah karena mereka sempat menumbur kapal kita.
Saya tidak tahu apakah disengaja atau nahkodanya yang tidak bisa mengendalikan kapalnya.
Nah, ini akan segera kita ajukan nota protes kembali untuk kejadian tersebut.
Tentunya yang kita hadapi adalah kapal sipil, sedangkan kita ada kapal perang, ya sehingga kita tidak melaksanakan buka tembakan untuk itu.
Ya, terima kasih atas informasinya.
Laksamana Muda TNI Yudo Margono kepada CNN Indonesia.